Pemerintah akan menyiapkan anggaran bantuan sosial untuk para petani dan nelayan yang terkena dampak dari virus corona.
Berikut pernyataan Presiden Joko Widodo.
Hari ini akan dibahas mengenai insentif bagi petani dan nelayan dalam rangka menjaga ketersediaan bahan pokok.
Saya melihat ada beberapa skema besar program yang bisa digunakan untuk membantu para petani dan nelayan di masa pandemi ini.
Yang pertama, melalui program jaring pengaman sosial.
Pastikan 2,7 petani dan
Buruh tani miskin dan 1 juta nelayan dan petambak harus masuk dalam program bantuan sosial yang kita adakan.
Baik itu berupa PKH, bantuan sosial tunai, BLT desa, paket sembako, dan program gratis subsidi listrik.
Tujuan utama dari skema program ini adalah untuk meringankan beban.
Biaya konsumsi rumah tangga dari keluarga-keluarga yang kurang mampu.
Termasuk di dalamnya ada petani dan nelayan miskin.
Yang kedua, melalui program subsidi bunga kredit.
Ini juga sudah kita putuskan, saya kira juga sudah berjalan.
Pemerintah telah menyiapkan Rp34 triliun untuk merelaksasi pembayaran angsuran.
Dan pemberian subsidi bunga kredit.
Yang disalurkan lewat KUR, lewat Mekar, lewat UMI, lewat Pegadaian, dan lewat perusahaan pembiayaan lainnya.